Kinerja Gubernur Anies Baswedan kembali disorot.
Kali ini datang dari Ombudsman.
Melalui laporan akhir hasil pemeriksaan.
Ombudsman menyatakan penataan PKL di Jalan Jati Baru.
Kawasan Tanah Abang oleh Pemprov DKI Jakarta.
Melanggar aturan perundangan alias maladministrasi.
Ombudsman memberi waktu 60 hari kepada gubernur untuk melakukan evaluasi.
Kami membahasnya malam hari ini.
Dengan PLT Kepala Ombudsman Perwakilan Jakarta, Dominikus Dalu.
Selamat malam Pak Domi, terima kasih sudah hadir di Prime News malam ini.
Dan juga ada pengamat tata kota Universitas Trisakti Nirwono Yoga.
selamat malam mas indra
Pak Nirwono telah bergabung bersama kami kembali.
Kemudian ada melalui sambungan telepon ya.
Politikus Partai Gerindra Angga Wira.
Malam Mas Indra, apa kabar Mas?
Baik, Bang Angga, terima kasih atas waktunya kepada Prime News malam ini.
Tapi saya akan mulai terlebih dahulu untuk mengelaborasi.
Apa yang menjadi laporan akhir pemeriksaan ya dari Ombudsman.
Sebenarnya seperti apa Pak Domi?
Bisa digambarkan lagi.
Memang tadi ada poin-poinnya, tapi mungkin bisa digambarkan.
Tidak kompeten maksudnya seperti apa dan lain sebagainya.
Ombudsman Republik Indonesia Perwakilan Jakarta Raya.
Menerima laporan pengaduan masyarakat dari Ketua Perkumpulan Pedagang Pasar Blok G.
Terkait dengan omset mereka yang menurun.
Pasca penataan kembali para pedagang di Pasar Tanah Abang dalam hal ini.
Di Jalan Jati Baru.
Nah, kemudian.
Ombudsman melakukan serangkaian pemeriksaan dalam satu bulan terakhir ini.
Satu bulan terakhir ya?
Ya, 1 bulan terakhir dan hasil akhirnya kami sampaikan kepada Pemprov DKI Jakarta pada hari ini.
Tadi sudah disampaikan bahwa kurang lebih ada 4 poin maladministrasi.
Yang menjadi hasil temuan Ombudsman.
Sambil kita lihat di layar mungkin ya 4 poin yang dimaksud tadi seperti apa.
Harapan kami sebagaimana laporan akhir hasil pemeriksaan tadi.
Dalam 60 hari ke depan setidak-tidaknya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dapat melakukan langkah-langkah.
Supaya proses penempatan para PKL di Jalan Jati Baru.
Sebagaimana ketentuan peraturan perundang undangan yang berlaku.
Dikembalikan kepada fungsinya.
Dan kami berharap dalam 30 hari ke depan langkah-langkah dilakukan itu.
Dapat dikomunikasikan dengan ombudsman.
Dan kami sangat terbuka untuk menerima masukan.
Bukan.
Langkah-langkah yang dilanjutkan.
Dilakukan oleh Pemprov DKI.
Dan kita bisa diskusikan itu supaya ada tindakan korektif.
Empat poin ini mungkin bisa dielaborasi lagi seperti apa, Pak?
Empat poin ini antara lain.
Kami menyebutnya maladministrasi terkait dengan tidak kompetennya Pemprov DKI Jakarta.
Satu tidak kompeten ya. Ya, tidak kompeten.
Mengapa tidak kompeten?
Karena menurut hasil pemeriksaan ombudsman.
Kebijakan penataan PKL di Jalan Jati Baru itu terkesannya dilakukan secara parsial.
Tidak melibatkan partisipasi publik yang lengkap.
Sehingga kita bisa lihat dampaknya yang ditimbulkan oleh penataan pedagang kaki lima di sana.
Di mana kondisi jalan yang sesuai aturan perundang undangan diperuntukkan untuk transportasi dan pejalan kaki.
Namun fungsinya itu tidak sebagaimana mestinya.
Baik, tidak kompeten, lalu kemudian?
Nah, kemudian ada perbuatan melawan hukum.
Karena tadi yang kami sampaikan bahwa peruntukan jalan itu untuk transportasi.
Transportasi publik dan kepentingan pejalan kaki pedestrian.
Tapi disalahgunakan sehingga itu ada perbuatan melawan hukum.
Kemudian ada juga yang kami sebut dengan maladministrasi, pengabaian kewajiban hukum.
Pengabaian kewajiban hukum.
Pengabaian kewajiban hukum.
Karena dalam penataan PKL di Tanah Abang.
Kita terikat dengan peraturan perundang undangan yang terkait dengan tata ruang.
Dan kita tahu bersama tata ruang di Tanah Abang itu untuk kawasan perdagangan dan sesuai dengan peruntukannya.
Jalan ya fungsinya untuk jalan.
Nah, ini kemudian melalui diskresi.
Itu apa bedanya dengan yang perbuatan melawan hukum tadi?
Pengabaian kewajiban hukum dan perbuatan melawan hukum itu sendiri sendiri tuh.
Ya, ada kategorisasi yang berbeda.
Nah, kalau terkait dengan pengabaian kewajiban hukum ini.
Menurut pemeriksaan Ombudsman ini berkaitan dengan instruksi Pak Gubernur yang dikeluarkan untuk penataan kawasan Tanah Abang.
Padahal kita tahu bersama ada peraturan perundang-undangan.
Yang terkait dengan tata ruang di kawasan Tanah Abang itu.
Sehingga tanpa diskresi, tanpa instruksi gubernur pun sebenarnya peraturan perundang-undangan sudah tersedia.
Karena kita tahu diskresi sebagaimana undang-undang.
jadi maksudnya tidak perlu diskresi nih harusnya
Betul, betul. Karena kita tahu diskresi menurut undang-undang administrasi pemerintahan itu clear.
Di situ disebutkan.
Kalau terjadi kosongan.
Tidak ada peraturan perundang-undangan yang mengatur ada kosongan.
Oke, itu tiga poinnya. Yang keempat apa tadi?
Ya, yang keempat adalah pengabaian.
tidak kekompeten perbuatan hukum
Tidak kompeten, perbuatan melawan hukum.
Pengabaian kewajiban hukum.
Ya, dan tidak prosedural.
Tidak prosedural ya.
Oke, baik, kita minta tanggapan dari Bang Angga Wira.
Ada sorotan dari Ombudsman kali ini, ada waktu 60 hari begitu Bang Anggawira untuk segera melakukan evaluasi kebijakan terkait penataan PKL di Jalan Jati Baru, kawasan Tanah Abang.
Tentunya kita ucapkan terima kasih ya kepada Ombudsman karena memang sesuai dengan tugas pokok dan fungsinya.
Melakukan hal-hal yang memang.
Sudah termaktub di undang-undang.
Terkait penataan Tanah Abang ini memang kan selalu disampaikan oleh Pak Gubernur dan Pak Wakil Gubernur bahwa ini kan sifatnya memang sementara.
Sementara dan tentunya kita adakan evaluasi berkala dan tentunya juga kita mendapat masukan dari banyak pihak ya terkait proses penataan ini.
Memang kemarin memang ada PR kita yang paling besar itu soal pembebasan.
sehingga para pembebasan lahan
sehingga para pembebasan lahan
sehingga para pembebasan lahan
Kaki lima yang sekarang masih berjalan di trotoar menggunakan fasilitas jalan itu bisa kembali menggunakan tanah yang akan dibebaskan oleh Pemprov DKI.
Nah, untuk apa apa yang tadi disampaikan oleh Ombudsman, tentunya ini kan memang bagian daripada tindakan korektif ya.
Tindakan korektif yang Ombudsman juga memberikan waktu kepada pemerintah DKI Jakarta untuk melakukan evaluasi dan tentunya.
Melakukan hal-hal yang tadi sudah disampaikan, ada 4 hal tersebut, dan juga tentunya yang terakhir kita terima kasih kepada Ombudsman yang memang menaruh perhatian sangat penting kepada DKI Jakarta ini, yang tentunya kawasan Tanah Abang ini sebagai proyek percontohan penataan para pedagang secara menyeluruh, tertib lalu lintas, jalan raya, dan pedestrian yang nyaman bagi pejalan kaki sebagai wujud.
Pelayanan publik yang baik dan berkelas dunia.
Nah, saya rasa apa yang dilakukan oleh Ombudsman dan hal-hal yang sudah kita dengarkan, saya rasa ini perlu akan kita tindak lanjuti ke depan.
Itu Mas Indra.
Bang Angga, jadi artinya ini diakui oleh, apakah diakui oleh pemerintahan Provinsi DKI, termasuk mungkin Partai Gerindra sebagai pendukungnya, bahwa kebijakan terkait dengan PKL di Tanah Abang ini adalah kebijakan yang salah memang?
Ya, tentunya kan ini kita mendengarkan masukan dari banyak pihak ya, soal tugas pokok dan fungsi.

Dan hal-hal yang sudah menjadi masukan ini akan kita tindak lanjuti.
Seperti itu, Mas Indra.
Jadi artinya kan karena memang hal-hal yang kita lakukan ini masih sifatnya sementara, belum final.
Jadi upaya-upaya penyempurnaan, koreksi dan lain sebagainya kita terima sebagai masukan yang membangun.
Tentunya kan membangun kota Jakarta ini kan kita tidak bisa hantam promo aja kan.
Harus ada proses kolaborasi, inisiatif, dan juga komunikasi dengan berbagai pihak.
Terkait tadi adanya maladministrasi, adanya proses komunikasi dan lain sebagainya.
Saya rasa ini bagian dan sekarang ini tentunya di era keterbukaan seperti sekarang ini ya kita mendengarkan masukan dari semua pihak, Mas Indra.
Tentunya Partai Gerindra, ya, tentunya Partai Gerindra dalam hal ini sebagai.
Pendukung pasangan Anies Sandi ya menerima masukan ini dengan sangat baik.
Menerima masukan dengan sangat baik dan juga mendengarkan memang itu proses demokrasi yang berjalan harusnya memang seperti itu.
Tetapi yang sedang kita bicarakan sekarang ini terkait 4 poin itu.
Apakah menurut Partai Gerindra itu adalah hal yang benar atau tidak?
Disebut tidak kompeten karena penataan PKL-nya buru-buru tanpa ada koordinasi dengan kepolisian.
Apakah Anda setuju?
Atau tidak dengan hal itu?
Bukan soal apa.
Sifatnya kan memang langkah ini kan bukan berketetapan hukum tetap ya.
Ombudsman dalam konteks ini kan tidak menyatakan benar atau salah.
Nanti mungkin bisa diklarifikasi dari pihak Ombudsman.
Tapi dalam hal ini pihak Ombudsman memberikan suatu langkah-langkah yang korektif sifatnya, Mas Indra.
Jadi saya rasa ini bukan dalam proporsi ombudsman menyatakan benar atau salah.
Karena ini bukan persidangan gitu.
Jadi saya pikir hal ini harus kita jangan bawa ke ranah tersebut gitu loh.
Karena kan proses ini kan masih berjalan.
Seperti yang saya sampaikan di awal untuk proses Tanah Abang ini kan ini bukan kebijakan final.
Lalu disampaikan berulang ulang, kita mendengarkan masukan dari berbagai pihak untuk melakukan penyempurnaan.
Dan saya rasa poin terakhir tadi yang sudah saya ulas dan ulangi tadi dari Ombudsman itu sangat baik.
Karena Tanah Abang ini sebagai etalase.
Bukan hanya etalase di nasional tapi juga internasional.
Kalau penataan ini baik dan lain sebagainya, ini akan berdampak positif.
Jadi saya rasa ini tugas kita bersama dan bukan waktunya lagi kita saling salah menyalahkan lah.
Pemerintah Pemprov DKI sudah terbuka.
Kami Partai Gerindra juga sudah menerima hal ini.
Dan saya rasa langkah terbaik ini kita lakukan secara bersama-sama, Mas Indra.
Baik, tetapi kemudian ada konsekuensi masalahnya.
Kalau 60 hari ini kemudian tidak ada hal yang bisa dilakukan.
Maka akan ada sanksi administratif.
Masalahnya ketika bicara benar salah ke arah sana maksudnya Bang Angga.
Tapi nanti kita ulas setelah jeda ya, Bang Angga.
Setelah jeda kita akan dengarkan Bang Angga Wira lagi.
Tanah Abang ini memang sudah sejak lama menjadi pembahasan, terutama ketika Gubernur Anies Baswedan menetapkan atau menutup Jalan Jati Baru dan digunakan oleh pedagang kaki lima di kawasan.
ketika baik itu seperti apa dan apakah memang harus dilihat dalam tiga puluh hari pertama
Partai Gerindranya sendiri untuk melihat apakah ada etikat baik dari Pemprov.
Untuk menindaklanjuti poin-poin yang sudah disampaikan. Ukuran itikat baik itu seperti apa dan apakah memang harus dilihat dalam 30 hari pertama? Karena waktunya kan 60 hari harusnya. Betul, 60 hari. Kalau 30 hari ini kan sebenarnya adalah memberikan semacam jawaban ya.
Dan di laporan Ombudsman sebenarnya sudah terjawab sebenarnya.
Langkah-langkah apa saja yang harus dilakukan oleh Pemprov DKI.
Semuanya clear semuanya.
Artinya kita tahu di belakang ada maladministrasi dan sebagainya.
Tapi yang kita butuhkan langkah langkah yang sudah diusulkan oleh ombudsman ini.
Ditindaklanjuti oleh gubernur dan wakil gubernur atau tidak.
Kemudian yang kedua ini juga agak krusial karena pertengahan April ini kan akan ada perombakan besar besaran di SKPD.
Nah, sementara dalam penataan Tanah Abang ini kan akan melibatkan banyak SKPD.
Nah, ini juga.
Lintas SKPD ya?
Dan yang sepanjang saya ketahui sekarang ini kan kondisinya.
Kondisinya dari masing-masing XAP ini kurang kondusif.
Nah, ini tentu.
Maksudnya gimana kurang kondusif?
Rencana perombakan besar-besaran di SKPD.
Ini ternyata mempengaruhi kinerja dari masing-masing SKPD.
Oh begitu ya.
Sehingga tidak heran hari ini dilaporkan bahwa sampai dengan pertengahan Maret ini.
Penyerapan anggaran dari masing masing SKPD itu masih sangat rendah.
Penyerapan anggarannya rendah.
penyerapan anggar rendah
Karena suasana kerja.
Nah, ini tentu akan berpengaruh juga gitu.
Tetapi terlepas dari hal itu.
Kita berharap tetap gubernur dan wakil gubernur.
Untuk segera memberikan instruksi kepada SKPD terkait yang.
Itu sebenarnya sudah disebutkan.
Contoh mamanya bagaimana Dinas Perhubungan nanti membuka jalan.
Kemudian bagaimana mengatur trayek lalu lintas.
Dan juga angkutan yang sudah lewat di situ umpamanya.
Kemudian Dinas UMKM juga disebutkan.
Bagaimana menata, mendampingi dan merelokasi PKL.
Nah, hal hal ini yang menurut saya harusnya ditindaklanjuti oleh gubernur dan wakil gubernur.
Tadi dikatakan bukan bicara benar salah begitu oleh Bang Anggawira ya.
Sayang sekali kita tidak bisa.
Menghubungi kembali Bang Angga Wira karena harus meninggalkan diskusi kita malam hari ini.
Untuk kepentingan lain begitu ya.
Secara mendadak memang.
Tapi tadi paling tidak garis bawah salah satu yang disampaikan Angga Wira.
Jangan bicara soal ombudsman yang dimaksud ombudsman ini benar atau salah.
Jadi gimana posisinya sebenarnya ini dari apa namanya 4 poin yang dikeluarkan Ombudsman?
Sifatnya mengikatkah atau tidak?
Karena tadi bukan benar salah bicaranya menurut Bang Anggawira. Ya.
Jadi hari ini Ombudsman mengeluarkan yang namanya laporan akhir hasil pemeriksaan.
Ini terkait dengan laporan pengaduan masyarakat pedagang pasar Blok G.
Laporan akhir hasil pemeriksaan ini untuk menemukan ada tidaknya maladministrasi.
Dan hari ini kami menyampaikan ada maladministrasi yang ada empat tadi.
Nah, dengan demikian karena kami menyimpulkan ada maladministrasi.
Ini bicara benar salah tidak kalau maladministrasi?
Maladministrasi tentunya sesuai dengan definisinya ini adalah pengabaian kewajiban hukum.
Kelalaian, pelanggaran peraturan dari yang seharusnya.
Sehingga itu sudah jelas posisi ombudsman hari ini adalah.
Bisa dikategorikan salah atau benar dong berarti ya?
Posisi Ombudsman hari ini adalah menyampaikan kepada Pemprov DKI Jakarta bahwa.
Karena ada maladministrasi, maka harus ada tindakan korektif.
Nah, tindakan korektif inilah yang merupakan bagian dari masukan Ombudsman kepada Pemprov DKI Jakarta.
Untuk dengan segala kebijakan dan.
Sebentar, kalau tindakan korektif berarti kebijakan sebelumnya salah dong.
Bisa diartikan seperti itu tidak?
Maksud saya bertanya tidak.
Bisa diartikan seperti itu?
Betul bahwa maladministrasi itu adalah pengabaian kewajiban hukum.
Ada perbuatan melawan hukum di sana.
Seperti yang kami uraikan di situ.
Jadi jelas kalau maladministrasi kan berarti ada pelanggaran peraturan perundang undangan.
Ya, ada undang-undang jalan, ada undang-undang lalu lintas dan angkutan jalan.
Kemudian ada peraturan daerah juga yang mengatur tentang tata ruang untuk Tanah Abang.
Untuk tata ruang 2030 terkait dengan kawasan Tanah Abang.
Tapi kalau misalnya bicara.
Tadi seperti saya mengulang apa yang disampaikan Bang Angga Wira ya.
Ini kan bukan persidangan begitu.
Ombudsman di mana pun adalah lembaga institusi negara yang mengawasi pelayanan publik dan memberikan masukan untuk perbaikan.
Nah, sehingga ruang yang Ombudsman berikan menurut hemat kami itu sudah lebih dari cukup.
Dengan kapasitas dan kemampuan dari Pemprov DKI untuk menyelesaikan persoalan ini.
Setidak-tidaknya dalam waktu 60 hari.
Tadi disampaikan Pak.
Pak Yoga bahwa sebagaimana juga di laporan akhir hasil pemeriksaan kami.
Hari ini kita beri ruang untuk memberikan feedback kepada kita semua.
Khususnya kepada ombudsman.
Berupa tindakan korektif ya?
Langkah-langkah apa yang dilakukan.
Kemudian kita beri ruang juga kepada para pedagang kaki lima di sana.
Karena ini kan mengurus manusia, mengurus sumber daya yang tidak mudah.
Sehingga kita butuh waktu.
Nah, sehingga kami berharap dalam 60 hari ke depan ada tindakan korektif.
Mengembalikan pedagang ini pada tempat yang representatif.
Sesuai dengan peruntukan.
Sekarang di Jalan Jati Baru.
Jadi mengembalikan pedagang ini pada tempat yang representatif.
Nah, representatif ini tentunya diterjemahkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ya, dan kami sangat yakin Pemprov DKI Jakarta.
Karena misi kita bersama adalah bagaimana melayani publik.
Maka pasti ada solusi yang akan dilakukan.
Sehingga kami memberikan waktu yang cukup.
Nah, dalam 60 hari sebelum ada tindakan korektif.
Harinya kami ingin mendapatkan feedbacknya.
Langkah-langkah apa yang dilakukan.
Dan Ombudsman Perwakilan Jakarta Raya dengan senang hati terbuka kita menerima permintaan dari Pemprov DKI Jakarta.
Untuk kita dialogkan ini seperti apa.
Yang ujungnya adalah jangan melanggar aturan perundangan.
Seberapa mengikat laporan hasil akhir pemeriksaan dari Ombudsman ini untuk dilaksanakan oleh Gubernur DKI?
Laporan akhir pemeriksaan ini merupakan mekanisme sementara yang dilakukan Ombudsman sebelum kami mengeluarkan rekomendasi.
Pengalaman kami di Ombudsman ketika kami mengeluarkan laporan akhir hasil pemeriksaan ini biasanya.
Biasanya karena kita punya komitmen yang bersama untuk melayani publik secara baik.
Maka biasanya dilaksanakan.
Nah, kita tidak berandai-andai ketika tidak dilaksanakan.
Tapi perintah undang-undang menyebutkan.
Dan Undang-Undang 23 2014 tentang pemerintahan daerah menyebutkan.
Kalau kepala daerah tidak melaksanakan rekomendasi ombudsman.
Maka ada konsekuensi yang harus di.
Menjadi dampak dari rekomendasi itu.
Di pasal 351 jelas di situ.
Bahwa akan ada pembinaan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Dan ada langkah-langkah misalnya.
Menyerahkan kewenangan kepada wakil gubernur atau pejabat yang ditunjuk.
Tapi kami tidak berbicara sejauh itu.
Yang sekarang kami bicarakan adalah.
Mari kita bersama-sama semua stakeholder.
Dilibatkan secara luas.
Supaya persoalan Tanah Abang ini khususnya penataan PKL.
Pedagang di pasar Blok G.
Semuanya mendapatkan hak haknya sebagai warga negara.
Sebagai penduduk DKI Jakarta.
Kita baca ya di sini apa yang baru saja dijelaskan tadi.
Oleh Pak Domi.
Ya, tentang konsekuensi jika tidak melaksanakan laporan hasil akhir.
Pemeriksaan dari ombudsman ya.
yang disinggung tadi adalah undang undang nomor dua puluh tiga tahun dua ribu empat belas
Tentang pemerintahan daerah.
Ada juga undang-undang tentang ombudsman ya.
Tapi yang kita kutip kali ini dari tentang pemerintahan daerah.
351, tepatnya di ayat 5 ya.
Pak Domi ya.
Yang berbunyi kepala daerah yang tidak melaksanakan rekomendasi Ombudsman.
Diberikan sanksi berupa pembinaan khusus pendalaman bidang pemerintahan.
Yang dilaksanakan oleh kementerian.
Jadi ada pembinaan dari Kementerian Dalam Negeri ya.
Serta tugas dan kewenangannya.
Ini yang penting ini.
Serta tugas dan kewenangannya dari gubernur tersebut.
Dilaksanakan oleh wakil kepala daerah atau pejabat yang ditunjuk.
Artinya dinonjobkan ini.
Iya, Pak Domi.
Kami tidak mengartikulasikan sampai sejauh itu.
Harapan kami dengan ruang komunikasi yang kami berikan kepada Pemprov DKI.
Dan tadi kami mengulangi lagi.
Karena misi kita bersama adalah melayani publik.
Maka dengan maladministrasi yang disampaikan Ombudsman.
Kami kira bisa ada langkah-langkah untuk perbaikan bersama.
Tindakan korektif yang dilakukan.
Supaya publik, warga DKI Jakarta khususnya yang di Tanah Abang.
Saudara-saudara kita yang pedagang kaki lima bisa diakomodir secara baik.
Semua pihak mendapat manfaat yang baik lah ya.
Tapi kan kita sekarang malam ini kita bicara tentang ketika Ombudsman mengeluarkan laporan hasil akhir pemeriksaan.
Maka publik harus mengukur apa seberapa mengikat.
Itu tadi sudah ditunjukkan undang-undangnya.
Dan apakah memang artinya itu akan bisa sampai paling buruk?
Karena kalau lihat argumentasinya ketika mempertahankan argumen tentang PKL di Jalan Jati Baru ini.
Dengan argumen yang juga serius begitu ya.
Waktu itu ya Pak Nirwono. Nanti kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami di Prime News. Kita sudah melihat tadi aturan perundangan.
Undangan terutama tentang Undang-Undang Nomor 23 ya tahun 2014 tentang pemerintahan daerah.
Pasal 351 ayat 5 tadi bahwa kalau tidak menjalankan.
Laporan akhir dari Ombudsman tadi bisa bahasa saya dinonjobkan.
Benarkah demikian begitu?
Pak Nirwono, Anda melihatnya seperti apa?
Ini berarti sangat serius sebenarnya apa yang digarisbawahi ombudsman.
Maka pemerintahan daerah dalam hari ini Pemda DKI harus benar-benar menjalankan perbaikan soal Tanah Abang ini.
Ya ini juga menariknya begini, Mas Indra.
Yang muncul di berita berita itu justru yang digarisbawahi adalah rencana pembebasan tugas.
Kalau sampai dengan tidak dilakukan.
Menjalankan rekomendasi.
Jadi bukan membahas apa sih rekomendasi dari ombudsman gitu.
Apakah di situ orang nggak bisa melihat apakah rekomendasi tadi itu logis atau tidak.
Jadi bukan di akhir sebenarnya.
Makanya yang perlu kita garis bawahi.
Laporan ombudsman ini bukan bertujuan untuk mencari siapa yang salah, siapa yang benar.
Siapa yang kalah, siapa yang menang.
Itu bukan di situ.
Tetapi perbaikan Tanah Abang itu apa yang dilakukan?
Nah itu tentu kalau dalam konteks ini.
Tentunya kita harus melihat.
Lihat juga SKPD SKPD terkait memberikan masukan kepada gubernur.
Langkah langkah yang akan dilakukan.
Tanpa harus istilahnya ini tadi.
Mau salah benar, kalah menang gitu.
Tetapi dalam 30 hari ini SKPD terkait sudah langsung memberikan langkah-langkah lanjutan.
Dan ini tentu akan diapresiasi oleh masyarakat gitu.
Dan kalau kita lihat baca laporannya sudah sangat jelas, Mas, tadi.
Jadi tidak ada alasan SKPD terkait tidak tahu apa yang harus dilakukan.
Nah, tinggal ini bagaimana.
Dilaporkan kepada gubernur bahwa tindakan tindakan tadi memang harus dilakukan.
Tapi kalau kita sebelumnya ingat ya Pak Nirwono ya.
Ketika apa namanya kita juga mengulas hal ini.
Diwakili oleh Pak Rikrik.
Waktu itu ya dari perwakilan timnya Pak Anies ya.
Termasuk yang menguasai tim hukumnya.
Tidak ada yang dilanggar dari yang dilakukan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Dengan melakukan kebijakan di Jalan Jati Baru ini.
Karena di situ ada poin soal diskresi kepala daerah.
Yang disoroti oleh Ombudsman tadi kan adalah soal tidak koordinasinya dengan kepolisian.
Tapi di situ kemudian dia alasannya adalah diskresi dari kepala daerah.
Bagaimana Anda melihat ini?
Itu yang tadi dikatakan.
Adanya maladministrasi, pengabdian hukum dan sebagainya.
Ini kan masukan dari ombudsman gitu kan.
Nah, tetapi jangan nanti yang terjadi itu adalah mencari pembenaran.
Untuk menunjukkan bahwa apa yang sudah dilakukan di Tanah Abang tadi benar gitu.
Nanti yang terjadi justru bukan selesai masalah Tanah Abang.
Karena malah akan terjadi perdebatan seputar masalah.
Malah tidak, korektifnya tidak menjadi tidak positif sebenarnya.
Makanya itu lebih baik gitu ya.
Di sini juga kita menghimbau kepada masyarakat tentunya.
Jadi jangan dilihat tadi poin salah benarnya, kalah menangnya.
Umpamanya contohnya kalau nanti Pak Gubernur menindaklanjuti apa pun hasil dari koreksi dari Ombudsman.
Itu bukan berarti kemudian gubernurnya kemarin salah atau benar.
Atau sekarang kemudian kalah gitu ya.
Bukan di situ.
Tetapi ada unsur bahwa masukan masukan dari masyarakat itu diperhatikan oleh Pak Gubernur.
Bahwa ini yang dilakukan adalah demi kebaikan masyarakat.
Nah, ini penting supaya nanti terkait dengan kebijakan lainnya, Mas.
Jangan lupa ada kebijakan kebijakan lain.
Kebijakan gubernur yang lain.
Yang lain yang juga masih menjadi kontroversi kan.
Nah, ini tentu pintu penataan Tanah Abang akan menjadi pintu yang baik bagi penataan lainnya.
Itu yang paling penting sebenarnya itu. Dan.
Sebenarnya rigid kok itu.
Kalau saya lihat tadi 30 hari itu sebenarnya bisa dilakukan dari masing-masing pihak ya. Tidak ada.
Tidak ada hal yang sulit sebenarnya.
Skpd yang bertanggung jawab terhadap tugasnya masing-masing.
Tinggal kemauan ada di Pak Gubernur untuk menginstruksikan langsung.
Gini momennya, begitu Pak.
Ini termasuk maksudnya himbauan kepada saran kepada Pak Gubernur agar jangan merasa malu untuk kalau melakukan koreksi.
Sesuai dengan masukan ombudsman begitu ya?
Jadi begitu membaca laporan yang disampaikan ini.
pak gubernur kan tinggal membaca

Kita instruksikan langsung kepada SKPD terkait seperti yang sudah dicantumkan.
Nah, itu akan lebih memberikan apresiasi yang baik.
Satu, Tanah Abangnya selesai masalahnya gitu kan.
Yang kedua juga beliau mendapat apresiasi dari masyarakat.
Artinya ada penghargaan terhadap masukan berbagai macam pihak tadi.
Dan ini tentu akan memberikan langkah yang baik bagi apa?
Penataan di lain lokasi.
Jangan lupa kecenderungan yang terjadi di Tanah Abang ini kan lagi menjamur di beberapa tempat.
Seperti di Klender, Jatinegara, terakhir.
oh pkr nya keluar di semua ya
Betul, terakhir kita dengar di Melawai gitu.
Nah, solusi yang baik di Tanah Abang tentu akan memberikan dampak positif juga bagi lokasi lain.
Wilayah lain bisa ditertibkan juga.
Iya, betul, dengan cara yang lebih bijak tadi, Mas.
Nah, saya ingin mendengar apa namanya argumen dari Ombudsman soal diskresi itu.
Karena beberapa kali yang kita dengar saat itu ya, membahas awal-awal tentang masalah penataan Tanah Abang ini.
Ini diakui sebenarnya memang sementara.

Memang sementara.

Karena ada diskresi, karena belum bisa dialihkan mereka yang berada di Jalan Jati Baru ini dialihkan ke tempat khusus karena tidak ada.
Nah, persoalannya bagaimana ini kemudian bisa dijalankan kalau kondisinya masih sama.
PKL yang ada akan ditempatkan ke mana itu belum tahu.
Kemudian akhirnya akan malah menjamur tidak bisa karu karuan.
Akhirnya sekarang di Jalan Jati Baru oleh Pemprov DKI saat itu begitu ya, dibuat jalur agar ini dikhususkan di sini kalau PKL-nya begitu.
Dengan kondisi yang sama apakah tindakan korektif itu bisa dilakukan?
Ya, Mas Indra.
Di dalam laporan akhir hasil pemeriksaan Ombudsman, kami sudah secara komprehensif menyampaikan agar pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan tindakan korektif.
Setidaknya ada 4 dari 4 maladministrasi itu.
Salah satunya adalah bagaimana Pemprov DKI Jakarta ini membangun grand design terkait dengan penataan kawasan Tanah Abang.
Nah, itu pun kami dapatkan dari berbagai masukan.
Termasuk ahli yang kami undang.
Dan kami berharap partisipasi publik yang luas itu memberi ruang kepada Pemprov DKI Jakarta untuk memperoleh hasil terbaik dalam penataan kawasan Tanah Abang.
Nah, oleh karenanya peraturan perundang undangan jelas mengatur bagaimana soal jalan, fungsi jalan.
Jadi maaf, jadi soal ombudsman itu tidak hanya mengatakan ini maladministrasi, tapi kemudian ada solusi juga di situ.
Kita berikan solusi.
oh iya kita berikan solusi
Dari empat tindakan korektif yang kami sampaikan itu antara satu dan yang lainnya itu saling terkait, nggak bisa terpisahkan.
Kalau mau menata PKL harus menata kawasan Tanah Abang secara menyeluruh.
Jadi harus ada grand design.
Ya, grand design. Kemudian bagaimana dengan
Satu grand design sudah disinggung ya.
Tapi kan ini tidak bisa dalam waktu dekat ya Pak. Iya, betul.
Ya, butuh waktu.
Maka kemudian bagaimana dengan soal lalu lintas jalan raya di sana?
Institusi yang berwenang di negeri ini sesuai peraturan perundang undangan adalah kepolisian.
Kami berharap institusi kepolisian dalam hal ini kita di Jakarta, maka Dirlantas Polda Metro Jaya setidak-tidaknya harus dilibatkan.
Ya, karena mereka yang memiliki otoritas untuk melakukan rekayasa lalu lintas di mana pun.
Yang sebelumnya ini nggak dilibatkan dari temuan ombudsman?
Ya, selama ini memang sudah ada koordinasi.
Sampai pada penutupan, teman teman kita dari Ditlantas Polda Metro Jaya tidak dilibatkan.
Nah, ini yang kami lihat sehingga.
Penutupannya tidak.
Sehingga tadi kami sampaikan bahwa ini harus melibatkan partisipasi semua instansi terkait.
Ya, termasuk di Lantas Polda Metro Jaya.
Maka kami sampaikan kalau tata ruangnya clear sesuai dengan peraturan perundangan, ada Perda DKI Jakarta yang mengatur tata ruang sampai dengan 2030.
Kawasan Tanah Abang itu peruntukannya jelas, Mas Indra.
Nah, oleh karenanya kami berharap ikuti saja aturan perundang undangannya.
Yang ada. Maka.
Para pedagang kaki lima diakomodir secara baik, pedagang pasar Blok G diakomodir secara baik.
Maka pelayanan publik dan harapan kita semua kawasan Tanah Abang ini menjadi contoh.
Bahkan kita berharap sebagaimana perdanya, Tanah Abang ini bukan sebagai kawasan perdagangan nasional tapi juga internasional.
Nah, ini kan luar biasa.
Sehingga kita dukung Pak.
Ya, baik Pak Nirwono sebagai penutup.
Tapi kalau bicara soal realistis atau tidak realistis menjalankan apa namanya laporan hasil akhir pemeriksaan ombudsman.
Kan waktu itu kalau kita tidak salah pernah membahas tentang bahwa ini adalah kebijakan yang diambil di Jalan Jati Baru yang ditutup.
Kemudian digunakan oleh PKL untuk PKL PKL Tanah Abang yang terdiri dari berbagai macam unsur ya PKL-nya begitu kan.
Sempat Anda bahas juga waktu itu.
Itu karena memang belum ada grand design.
Dan desainnya juga tidak bisa dilakukan dalam waktu dekat.
Hari memungkinkan nggak?
Kemudian kalau akar masalahnya adalah grand design dulu, baru PKL-nya bisa terserap masuk atau ditempatkan secara khusus.
Tidak ada di badan jalan begitu.
Sebenarnya pada waktu yang kita bahas di awal itu kan kalau kita perhitungkan waktu dari Desember sampai dengan Maret.
Itu sudah 3 bulan, Mas, sebenarnya.
Artinya kalau memang ada itikat baik jauh hari, paling tidak itu rencana induk tentang Grand Design Tanah Abang harusnya sudah ada draft.
harusnya sudah ada
3 bulan gitu kan.
Kalau memang tadi tidak, bahkan kalau tambah 60 hari itu 5 bulan paling enggak.
Harusnya sudah jadi produknya.
Nah, yang menarik sebenarnya.
Dinas Cipta Karya itu sudah punya namanya panduan rancang kota kawasan Tanah Abang, Mas.
Sudah ada bahkan ya?
harusnya bisa terbantu ya
Itu sebenarnya sudah terbantu kalau itu digunakan dari awal.
Kalau itu digunakan dari awal, 3 bulan sampai dengan sekarang artinya lebih dari cukup untuk mengembangkan rencana induknya tadi.
Karena sudah ada barangnya. Nah, ini.
Tapi sekarang kondisi realistisnya adalah 60 hari ya.
Nah, itu yang maksud saya gini.
Hari ini sebenarnya.
Dinonjobkan lagi nanti.
Yang itu yang tadi saya katakan.
Hari ini kalau kita baca dinas-dinas terkait.
Kan sudah punya tugas tadi.
Nah, kita lihat progresnya.
Di situ kan masyarakat akan menilai apakah masing-masing dinas terkait tadi dapat melakukan tugasnya dengan baik atau tidak gitu.
Contoh umpamanya dalam konteks grand design tadi.
Grand design ini mesti dalam waktu 30 hari ini paling tidak bisa jadi apa sih barangnya.
Kemudian di situ keluar nggak masing-masing dari SKPD Dinas Perhubungan, Dinas UMKM gitu ya.
Terus kemudian ada dinas perumahan, ada PD Pasar Jayanya, keluar semuanya.
Dalam 30 hari ini akan kita lihat, oh ini mungkin diselesaikan dalam waktu 60 hari.
Oh, ini mungkin setelah 60 hari gitu.
Nah, itu yang kita harapkan sebenarnya.
Jadi kalau misalnya tidak dilaksanakan secara full bisa juga Pak ya?
Makanya tadi Mas Indra, dalam.
Paling nggak memindahkan dulu PKL tidak di jalan.
Dalam laporan akhir hasil pemeriksaan itu kami memberikan waktu 60 hari.
Namun 30 hari kita udah lihat progresnya seperti apa.
Tentunya dengan komunikasi.
Tadi yang penting niat kita bersama.
Bagaimana menata kawasan Tanah Abang itu sesuai peruntukannya.
Dan misi kita bersama adalah melayani publik.
Kalau itu dilaksanakan sesuai peraturan perundang undangan, saya kira bisa 60 hari ini bisa dilakukan.
Baik, kita tunggu saja nanti seperti apa feedback dari Pemprov DKI Jakarta.
Terutama Gubernur Anies Baswedan atas masukan dari Ombudsman.
Terima kasih Pak Domi telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Pak Nirwono Yoga seperti biasa terima kasih atas analisisnya.
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali setelah jeda berikut ini.